Ayo Raden, ayo kita kejar Nyimas Senang Gelis.
Kanda, Yunda Subanglarang pergi entah ke mana.
Aku tidak tahu, Kanda.
Ibunda Ratu Subang Larang pergi.
Mana mungkin Dinda tidak tahu.
Ke mana Dinda Subang Larang pergi?
Kanda, ceritanya sangat panjang sekali, Kanda.
Yunda Subanglarang menyelamatkan seorang anak dari kebakaran.
Naasnya, api itu menjalar ke wajah Yunda Subanglarang.
Membuat wajah Yunda Subanglarang menjadi buruk rupa.
Astagfirullahaladzim, Ibunda.
Apakah yang dikatakan ibunda ini benar?
Ibunda mengatakan sebenarnya.
Saat ibundamu tahu kita akan bertemu.
Dia malah menarik diri.
Sepertinya dia malu.
Lalu dia pergi entah ke mana.
Ibunda sudah berusaha mengejarnya.
Ibundamu tiba-tiba saja menghilang.
Maafkanlah Ibunda.
Ibunda memang bodoh.
Tidak mampu mengejar.
Ibunda kalian.
Dan membujuknya untuk kembali.
Kenapa dia harus malu?
Padahal aku sangat mencintai.
Tanpa harus memandang rupa.
Aku
Aku akan mencari Dinda Subanglarang.
Aku.
Berdebah, kenapa Kanda Prabu malah mencari Yunda Subanglarang?
Kenapa Kanda Prabu tidak membiarkan saja wanita buruk rupa itu pergi?
Aku

Aku
mereka sudah berusaha untuk mencari yunda subanglarak
mereka sudah berusaha untuk mencari yunda subanglarak
mohon ampun raden

Menyingkirlah kalian. Atau

Ayo Raden, ayo kita kejar Nyi.

Ampun, Raden.
Hamba sudah berusaha memeriksa.
Masih belum sadar.
satu tiang itu ada tiga van lagi satu di hotel ni bang tongue menunggi
Karena hamba sekali lagi gagal mengalahkan Siliwangi dan para pengikut.
Mereka ibarat hewan yang sudah ditolong.
Tapi malah menggigit.
Menyesal aku pernah menolong mereka.
Sebenarnya hamba pernah menyarankan.
Agar Prabu Cakraningrat bergabung dengan Argadana.
Prabu Cakraningrat lebih memilih.
Teman karibnya itu malah mencelakai Prabu Cakraningrat.
Hamba menyarankan agar Raden bergabung dengan Prabu Argadana.
Bisa membalaskan dendam kalian pada Siliwangi.

Apa yang Gusti Prabu telah lakukan pada hendaku?
Aku akan bergabung dengan Prabu Argadana.
Pangeran berhati lembek ini termakan hasutan.
Hamba akan mengantarkan Raden.